Sementara itu pihak Pertamina merespons sindiran Jokowi dengan menyatakan alokasi investasinya menurun karena fokus pada lapangan yang sudah ada.
Direktur Perencanaan Investasi dan Manajemen Risiko Pertamina Gigih Prakoso mengakui Pertamina EP selama ini menempatkan mayoritas investasinya di wilayah kerja eksplorasi yang sudah ada.
Saat ini kita produksi sekitar masih 600 ribu barrel per hari, oil and gas ya.
Itu 2030 kita targetkan kita harus meningkat produksinya sekitar 1,5 sampai 1,9 juta barrel oil equivalent per day.
Nah, untuk mencapai itu tentunya harus banyak investasi yang kita lakukan.
Baik itu mengembangkan lapangan yang existing maupun menemukan lapangan-lapangan baru, atau juga kita melakukan ekspansi ke luar negeri.